Sampai di atas kereta juga saya lihat juga rapi, baik, tidak ada yang berdesak-desakan, semuanya baik. Semuanya baik. Di stasiun Pasar Senen semuanya baik. Saya melihat secara umum.
Sedikit yang perlu penanganan lebih fokus yaitu di Merak.
Merak utamanya yang berkaitan dengan yang naik sepeda motor, Cindawan.
Tapi tadi minta penjelasan ke Menteri Perhubungan, ya semuanya sudah dicarikan solusi.
Saya Cynthia Rompas. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.